Ke depannya, sistem pemeriksaan diharapkan bisa beralih menjadi digital.
Rentetan kasus ini menunjukkan kejahatan penyelundupan trenggiling di Indonesia bukanlah isu recehan.